Tahun dan Helmi 8 tahun, dua bocah yang dinyatakan hilang sejak Minggu sore.
Ditemukan tewas pada Senin sore.
Jenazah kedua bocah ditemukan mengambang di kubangan bekas galian C.
Di kawasan hutan jati masuk Desa Surajaya.
Diduga kedua bocah tenggelam saat bermain.
Orang tua korban menuturkan sebelumnya korban bersama teman-temannya izin bermain mencari hewan bunglon.
Namun hingga hari menjelang malam, teman korban telah kembali ke rumah.
Sementara korban dan seorang temannya tak kunjung pulang.
Sampai maghrib kok nggak pulang-pulang. Itu pamitnya ke mana, Bu? Pamitnya main biasanya. Main biasa. Biasanya sama yang ini yang hilang ikut hilang juga. Biasanya. Itu Main berapa orang, Bu? Dua orang ini yang Iya, katanya. Dua orang yang hilang.
Tiga orang, tapi yang satu udah pulang. Dia masuk ke dalam, terus kemudian temannya dua pulang ke rumah sore menjelang maghrib, tetapi yang dua anak ini.
Tim Satlinmas Rescue Istimewa SRI Wilayah 5 Kulon Progo, Yogyakarta.
Mengevakuasi jasad bocah 9 tahun bernama Jabar Nurkolis Setiawan pada Senin sore.
Di sekitar muara Sungai Serang di Pantai Glagah.
Sebelumnya bocah kelas 3 sekolah dasar ini dilaporkan tersapu ombak besar di pantai.
Saat tengah bermain bersama paman dan saudaranya.
Untuk tadi untuk korban ditemukan di dekat LKP, terbawa arus.
Posisi jenazah terungkap.
Peristiwa ini mengingatkan orang tua untuk
Lebih ketat mengawasi anak-anaknya saat bermain.
Tim Liputan CNN Indonesia.